Sementara itu, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral melelang 6 wilayah kerja minyak dan gas, minimal bonus tanda tangan untuk masing-masing blok eksplorasi yang dilelang mencapai 500 ribu dolar Amerika.
Menurut Direktur Jenderal Minyak dan Gas Joko Siswanto, blok migas terdiri dari 3 blok eksplorasi dan 3 blok produksi.
Untuk blok eksplorasi, blok yang akan ditawarkan adalah Banyumas di onshore Jawa Tengah, Blok Andika Bumi Kita di offshore Jawa Timur, dan Blok Southeast Mahakam di offshore Sulawesi Barat.
Sedangkan untuk blok migas yang telah berproduksi, yang akan dilelang adalah Blok Makassar Strait, Blok South Jambi B, dan Blok Selat Panjang.
Kementerian SDM memiliki nilai estimasi komitmen kerja pasti selama 5 tahun yang akan didapat pada blok produksi.
Dan berikut potensi cadangan 6 blok yang dilelang Kementerian ESDM.